Dan kita akan lihat ke TPS di Hambalang.
Di mana ada Prabowo Subianto yang memberikan hak suaranya.
Dapat Anda saksikan di layar saat ini Prabowo Subianto sedang melakukan pencoblosan.
Untuk surat suara yang dimiliki olehnya.
Prabowo Subianto merupakan salah satu tokoh politik nasional.
Yang mengusung pasangan calon gubernur tertentu di Pilgub Jawa Barat.
Sebelum melakukan pencoblosan tadi.
Prabowo sempat melakukan pembicaraan cicet ringan dengan masyarakat.
Menyapa masyarakat, sempat melayani permintaan foto juga dari masyarakat.
Dan juga menyapa awak media, namun hingga saat ini belum memberikan pernyataan pers.
Kita akan tunggu pernyataan pers dari Prabowo Subianto setelah memberikan hak suaranya.
Dalam pemilihan Gubernur Jawa.

Dan saat ini Prabowo akan mencelupkan jari manisnya.
Atau jari yang lain dari Prabowo untuk bisa menandai bahwa dirinya telah melakukan pencoblosan.
Atau menggunakan hak suaranya.
Ternyata ia menggunakan ibu jarinya.
itu vrai terima kasih